Resmi sudah Presiden melantik jajaran menteri yang dinamakan Kabinet Indonesia Maju.
Sejumlah nama lama kembali menduduki posisi di kabinet.
Namun ada juga nama baru yang masuk sebagai menteri.
Dan peningkatan di sektor investasi.
Bagaimana reaksi pasar dan prediksi dalam 5 tahun ke depan?
Kita akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Sudah hadir bersama kami pelaku pasar sekaligus ekonom dari Bank Permata, Joshua Pardede. Selamat pagi Bang Joshua, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia. Ini kita
Ini mencerminkan apa sebenarnya, bahwa pelaku memang sudah menduga dan kemudian mereka ambil untung jual.
Atau mereka malah kecewa dengan pilihan Jokowi?
Saya pikir ini udah di pasar sudah meresponnya ya pada hari kedua.
Pada saat pemanggilan beberapa menteri.
Terutama pada saat Bu Sri Mulyani dipastikan kembali.
Menduduki jabatan Menteri Keuangan.
Karena saya pikir pelaku pasar sangat mencermati pengelolaan keuangan negara ke depannya.
Dan saya pikir yang terjadi kemarin itu saya pikir bukan hanya dari faktor.
Domestik, tapi lebih juga karena faktor eksternal ya.
Jadi tidak apa namanya, saya pikir ya pelaku pasar masih tetap optimis ya.
Bahwa kombinasi kabinet Indonesia Maju ini.
Jadi harapannya dan banyak menteri-menteri baru yang berlatar belakang pengusaha.
Dan diharapkan ini bisa memberikan optimisme ya.
Ataupun memberikan gebrakan buat kebijakan ekonomi dalam 5 tahun mendatang.
Oke, selain terpilihnya kembali.
Sri Mulyani sebagai Menteri Keuangan.
Pilihan Jokowi apalagi yang ditanggapi dengan sentimen positif oleh pasar?
Saya pikir yang bidang bidang krusial ya, seperti misalkan pekerjaan umum ya, masih Pak Basuki.
Dan juga misalkan kita lihat juga terkait dengan Menteri Agraria ATR ya, Pak Sofyan Jalil ya.
Jadi banyak kalau kita lihat masih dipertahankannya beberapa menteri yang pada periode pertama.
Di bidang yang sama berarti kita lihat Pak Jokowi menaruh harapan ya.
Bahwa kinerja dalam 5 tahun kemarin cukup baik dan ini bisa diteruskan.
Dan harapannya menteri-menteri yang tetap pada bidangnya ini diharapkan bisa bekerja lebih cepat lagi gitu ya.
Karena tadi tantangan ke depan ini cukup berat dan tadi concern dari Pak Jokowi adalah.
Bagaimana dalam jangka pendek ini bisa menekan defisit transaksi berjalan dan juga dapat menarik investasi.
Saya pikir dua kunci itu sudah diulang-ulang oleh Pak Presiden sehingga saya pikir menteri-menteri akan.
Khususnya di tim ekonomi akan jauh lebih fokus ya untuk.
Tadi menekan apa namanya, mendorong lagi reindustrialisasi dan juga tadi mendorong investasi.
Oke, ditekankan masalah mau menarik investasi. Tapi kemarin kalau kita lihat market itu naik 0,5%.
Karena investor domestik yang masuk, investor asing masih net sell.
Tanggapan dari investor asing sebenarnya seperti apa kemarin?
Ya, so far sih kalau dilihat dari sisi, ya memang ada beberapa pos di bidang ekonomi.
Masih ditempati oleh menteri-menteri yang berlatar belakang parpol ya.
Memang ada apa namanya, ada mungkin harapan besar bahwa tim-tim ekonomi ini alangkah baiknya ditempati oleh orang-orang profesional.
Tapi despite hal itu saya pikir ya sekali lagi pelaku pasar ini masih menunggu juga ya sebenarnya.
Ataupun masih melihat nanti perkembangan dalam beberapa bulan ke depan.
Ataupun dalam at least mungkin kalau tidak ada program satu hari kerja, saya pikir.
Langkah-langkah yang bisa dikeluarkan dalam jangka pendek ini gitu ya.
Terobosan-terobosan apa yang bisa dikeluarkan, kebijakan-kebijakan apa saja.
Yang bisa dikeluarkan karena kalau kita lihat dari komposisi kabinet kan ini cukup banyak ya.
Mengakomodir parpol ya, dan saya pikir kebijakannya justru bisa yang kebijakan yang lebih non populis.
Itu bisa dikeluarkan oleh pemerintah dan saya pikir ini diharapkan tadi dapat mendapat dukungan juga dari DPR ya, parlemen.
Sehingga tadi harapannya bahwa reformasi struktural dan juga kebijakan-kebijakan yang memang kurang populis.
Ini bisa diimplementasikan dalam jangka pendek ini.
Maksud saya Kementerian Kemaritiman dan Investasi yang dipimpin oleh Pak Luhut.
Ini market melihatnya seperti apa? Ada Kementerian Kemaritiman dan juga Investasi.
Apakah ini akan efektif dinilai oleh pasar?
Saya pikir memang sejauh ini investasi itu memang kalau kita lihat kan terkait dengan bagaimana.
Apa namanya, mendorong iklim investasi dan dengan memberikan optimisme buat investor ya.
Dengan memberikan kepercayaan, dengan menunjukkan bahwa ekonomi Indonesia fundamentalnya masih cukup baik.
Dan juga kalau kita lihat dari sisi hambatan hambatan berinvestasi pun juga perlu dipangkas.
Dan saya pikir Pak Luhut kan kemarin itu juga cukup mendorong ya bagaimana hilirisasi industri.
Khususnya di sektor mineral ya, nikel ya, dengan pembangunan smelter di Sulawesi, Sulawesi Tengah dan Sulawesi Tenggara.
Saya pikir ini akan mempercepat tadi hilirisasi industri sehingga investasi pun juga cukup banyak ya meningkat pada sektor tersebut.
Dan diharapkan ini bisa diperluas ya, misalkan di sektor-sektor selain misalkan pertambangan ataupun mineral.
Misalkan yang provinsi-provinsi ataupun daerah-daerah penghasil pertanian gitu.
Alangkah baiknya kalau misalkan sektor produksi pertanian bisa ditingkatkan dengan adanya investasi dengan hilirisasi di sektor pertanian juga gitu.
Jadi tidak melulu hilirisasi itu ataupun industri itu berlokasi di Jawa.
Jadi saya pikir perluasan hilirisasi ataupun perluasan industri ini perlu diperluas juga ke daerah-daerah di luar Jawa.
Oleh sebab itu dibentuklah kementerian yang namanya Kemaritiman dan juga Investasi supaya cakupannya lebih luas.
Pak Joshua. Nah, pemerintah ini kan ingin sekali menggenjot masuknya investasi dan menempatkan Menteri Muda Bahlil Lahadalia ini sebagai kepala BKPN.
Menurut market, apakah ini sudah cocok?
Ya, kalau dilihat dari latar belakang, beliau kan terakhir menjabat sebagai ketua HIPMI.
Dan saya pikir tentu sebagai pengusaha pastinya sering menemukan ya.
Hambatan-hambatan kalau pelaku usaha ataupun investor ini ingin menaruh investasinya ke dalam negeri.
Tentunya hambatan-hambatan itu kan menjadi salah satu feedback ya.
Dan saya pikir kebijakan-kebijakan dalam jangka pendeknya ini bisa juga dimasukkan ya.
Faktor-faktor apa saja misalkan terkait dengan pembebasan lahan.
Mungkin review terkait dengan negative list investment.
Dan saya pikir bagaimana tadi ya percepatan apa namanya optimalisasi dari OSS dan juga bagaimana percepatan perizinan.
Itu saya pikir menjadi salah satu hal-hal yang akan diprioritaskan oleh Pak Bahlil dalam jabatannya.
Sudah tahu masalah-masalahnya ya yang dihadapi nanti bagaimana sehingga bisa dicari jalan keluarnya begitu.
Tentu saya pikir ya tadi background pengusaha saya pikir pasti tentunya akan sudah berinteraksi sebelumnya dengan pemerintah gitu.
Ataupun dengan pemerintah daerah terkait dengan proses perizinan dan lain sebagainya.
Saya pikir ini proses apa namanya hal-hal yang menghambat tentunya akan menjadi salah satu feedback ya buat Pak Bahlil sebagai Menteri Industri.
Menteri Investasi dan Kepala BKPM.
Oke, terima kasih Pak Joshua.
Kita masih lanjutkan kembali perbincangan setelah jeda.
Dialog kami akan lanjutkan kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Business.
Ya, sekarang saatnya kita pantau bagaimana posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Kita lihat 3 menit setelah pembukaan IHSG bertahan di zona hijau.
Bang Joshua, ini kalau kita lihat IHSG sudah 9 hari berturut-turut naik terus.
Ekspektasinya akan naik juga ini tampaknya.
Karena kan.
Masih menantikan keputusan dari BI dan juga masih ada euforia dari pelantikan kabinet baru kemarin.
Tapi dalam sebulan ini trennya ini kan sudah naik terus nih, Bang Joshua.
Ke depannya seperti apa?
Apakah nanti akan ada aksi ambil untung atau memang masih akan naik terus sampai akhir tahun karena ada window dressing?
Ya, saya pikir memang ini pergerakannya cukup mix ya.
Karena kita tahu bahwa kondisi secara makro perekonomian kita tahun ini memang.
Diperkirakan mungkin tidak sebaik.
tidak sebaik tahun lalu ya
Sehingga memang kalau dilihat dari sisi corporate earnings sendiri ini juga menunjukkan ekspektasinya mungkin agak sedikit menurun untuk beberapa sektor.
Karena kalau kita lihat juga dari sisi meskipun inflasi juga terkendali, tapi beberapa sektor ini sudah terpengaruh misalkan terkait dengan perang dagang ya.
Khususnya tadi beberapa sektor misalkan terkait dengan manufaktur.
Ya, ini juga kita lihat juga kinerja ekspor manufaktur juga agak menurun dengan tren perang dagang.
Tapi kita berharap cukup optimis dengan negosiasi yang sudah berlangsung di fase pertama dan diharapkan ini proses berikutnya bisa berlangsung dengan baik.
Dengan harapan tadi hasilnya bisa cukup positif.
Ini Bang Pardede, kalau kita lihat penurunan IHSG ini cukup fluktuatif atau penaikan dan penurunan.
Itu cukup fluktuatif.
Apakah ini semata-mata dipengaruhi oleh sentimen misalnya cuitan dari Presiden Trump?
Jadi basically ini masalah global itu masalah perang dagang Amerika Tiongkok begitu?
Dari kepemilikan saham itu kan masih dimiliki oleh asing ya.
Jadi memang sentimen dari global ini cukup mempengaruhi keputusan investor asing di pasar keuangan domestik gitu.
Sehingga makanya apalagi kalau misalkan ketidakpastian dari global ini masih cukup tinggi dengan.
Dengan kemarin kalau kita mendengar IMF baru saja memangkas target pertumbuhan global, ya, pertumbuhan ekonomi Tiongkok, termasuk pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Menjadi 5,0%. Jadi.
Ini pun juga tentunya akan turut mempengaruhi juga kinerja dari pasar saham kita, bursa saham kita gitu.
Jadi saya pikir mungkin untuk jangka pendek ini sampai dengan akhir tahun mungkin kita mungkin melihat belum ada apresiasi yang cukup signifikan gitu ya.
Jadi saya pikir investor pun juga masih mengantisipasi juga apa namanya tren perlambatan global yang mungkin masih berlanjut sampai dengan tahun depan gitu ya. Dan
Dan tapi kita harapkan bahwa sentimen positifnya adalah respon dari kebijakan dari sisi moneternya. Kita lihat Bank Indonesia sampai sejauh
Sejauh ini sudah menurunkan suku bunga acuan sebesar 75 basis point dan bahkan di bulan ini diperkirakan juga akan kembali lagi menurunkan suku bunganya.
Jadi saya pikir ini diharapkan bisa menjadi stimulus ya buat sektor real dan juga perekonomian gitu.
Oke, nah kalau posisi rupiah gimana ini, Bang Joshua?
Iya, kalau kita lihat memang sampai dengan akhir bulan ini khususnya ini ada beberapa schedule dari dividend payment ya interim dari perusahaan-perusahaan TBK ataupun perusahaan-perusahaan di dalam negeri gitu ya.
Sehingga memang akan sedikit mundur.

Tapi sejauh ini karena tadi sentimen dari perang dagangnya agak mereda ya, dan kita lihat juga tadi dari sisi Brexit juga ini hampir dipastikan juga.
Akan diundur begitu.
Ya, meskipun diundur ya, tapi kemarin sudah ada kesepakatan dengan antara Uni Eropa dengan pemerintah Inggris.
Sekarang tinggal bagaimana negosiasi di dalam parlemen Inggrisnya itu sendiri.
Dan saya pikir memang rupiah sampai
Kembali di bawah 14.000 ya.
sedikit di bawah empat belas ribu
Tapi mungkin akan stabilnya di kisaran 14.

Jadi tidak akan naik lagi lah istilahnya, sekarang sudah mulai stabil posisinya begitu.
Betul, saya pikir sudah mulai stabil meskipun kita harapkan bahwa dari sisi kinerja dari transaksi berjalan yang tadi disampaikan oleh Pak Presiden.
Tahun ini di kisaran 2,7.
Kita melihat bahwa ini juga mendukung penguatan rupiah ya. Secara year to date kan tahun ini rupiah menguat ya, karena foreign inflows juga masih terlihat ya, mungkin sekitar hampir 13 billion US dollar secara year to date.
Jadi ini mendukung penguatan rupiah juga.
Nah, dengan tren penguatan rupiah di ambang mata ini, sektor mana yang kemudian jadi lebih menarik bagi investor?
Ya, saya pikir memang kalau kita lihat ini tentunya adalah sektor apa namanya sektor domestik ya.
Yang tentunya karena kita tahu bahwa kondisi dari.
Pelemahan rupiah tentunya akan sedikit mengganggu buat para pelaku usaha ataupun industri ataupun sektor yang memang memiliki konten impor yang cukup besar.
Dan tentunya seperti kita tahu bahwa manufaktur itu masih memiliki konten impor cukup besar, bahan baku.
Jadi sehingga kalau misalkan rupiah cenderung menguat ya, saya pikir ini akan memberikan apa namanya optimisme ataupun angin segar buat sektor-sektor yang domestik gitu ya.
Dan tentunya ini akan memberikan optimisme juga buat konsumen ya.
Kalau rupiahnya cenderung menguat, stabil, saya pikir ini akan mendukung juga solidnya daya beli masyarakat dan juga konsumsi rumah tangga.
Saham-saham consumer goods juga kemarin sudah naik cukup banyak ya kalau kita perhatikan.
Kemudian kemarin ini menarik saham-saham dari BUMN.
Perusahaan BUMN ini juga naik. Apakah ini optimisme dari terpilihnya pengusaha Erick Thohir begitu?
Saya pikir Pak Erick Thohir juga mempunyai visi yang cukup baik ya.
Pengalaman beliau dalam perusahaan-perusahaan sebelumnya, dan saya pikir ini menjadi salah satu harapan buat investor karena melihat bahwa latar belakang beliau adalah pengusaha profesional.
Jadi diharapkan tadi kinerjanya bisa lebih profesional dan tadi akan memberikan terobosan-terobosan ya.
Sekiranya buat untuk memperbaiki kondisi perusahaan-perusahaan BUMN ya, karena kondisinya kita lihat kan banyak beberapa perusahaan BUMN ini yang tersangkut masalah korupsi.
Jadi perlu diperkuat GCG-nya dan juga tata kelola perusahaannya ini perlu diperkuat.
Dan tadi manajemen keuangannya juga diharapkan bisa dioptimalkan kondisinya.
Karena kan kita tahu bahwa perusahaan BUMN dalam beberapa tahun terakhir ini kan khususnya terkait dengan sektor konstruksi kan juga memiliki beban utang yang cukup meningkat ya.
Karena ada pembiayaan terhadap pembangunan infrastruktur gitu.
Jadi saya pikir diharapkan dengan terpilihnya Pak Erick Thohir ini diharapkan tadi memberikan optimisme sehingga kinerja dari perusahaan-perusahaan BUMN bisa kembali membaik.
Pak Jokowi sempat bilang.
Eselon 1, eselon 2, eselon 3 itu akan dipotong begitu. Ini bagaimana tanggapannya?
Saya pikir ini penting sekali dan ini sangat struktural gitu ya.
Karena itu menjadi salah satu faktor yang menjadi penghambat investasi masuk ke dalam negeri.
Dan kalau misalkan benar-benar debirokratisasi ini bisa dilakukan di seluruh kementerian lembaga.
Saya pikir investasi pun juga akan dengan sendirinya akan melenggang masuk ke dalam negeri gitu.
Jadi saya pikir terkait dengan apa namanya debirokratisasi.
Penyederhanaan perizinan, ya, lalu kita juga pembebasan lahan, itu korupsi.
Jadi keempat faktor utama itu yang menjadi faktor yang menjadi concern ya dari investor.
Makanya kalau kita lihat kemarin, kalau kita lihat dari sisi daya saing, peringkat daya saing kita memang agak sedikit melorot ya beberapa peringkat.
Tapi ease of doing business kita juga cenderung meningkat.
Jadi harapannya itu yang menjadi salah satu concern yang menjadi fokus dari investor.
Harapannya kalau misalkan dalam 5 tahun mendatang ini pemerintah bisa mengeluarkan terobosan-terobosan kebijakan-kebijakan non populis gitu.
Khususnya tadi untuk membenahi investasi, iklim investasi.
Saya pikir ke depannya investasi kita akan jauh lebih berkesinambungan.
Ini tadi Bang Joshua menyinggung masalah korupsi.
Padahal Presiden Jokowi akhir-akhir ini menurut pasar kurang menyinggung masalah korupsi.
Bahkan dalam pidatonya dia, dia bicara masalah ekonomi.
Tapi dia tidak menekankan kembali pentingnya menuntaskan korupsi di tanah air.
Pandangan dari investor seperti apa?
Ya, memang kalau kita lihat datanya ya, data historicalnya itu memang indeks persepsi korupsi itu berhubungan positif dengan ease of doing business kita.
Jadi kalau pemerintah memang benar-benar ingin mendorong investasi, meningkatkan peringkat

semestinya lah kita harus pemerintah pun juga harus mendorong investasi
semestinya lah kita harus pemerintah pun juga harus mendorong investasi
Untuk menekan ataupun bisa mereduksi tingkat korupsi di dalam negeri gitu.
Jadi saya pikir ya tadi dengan kalau kita lihat upaya tadi debirokratisasi dengan memangkas eselon ya.
Jadi ada fungsional dari kementerian lembaga.
Saya pikir ini kan membuat tadi kementerian lembaga akan jauh lebih profesional ya.
Dan tadi tingkatan-tingkatan level itu jadi semakin dipangkas.
Jadi harapannya tadi potensi-potensi terjadi risiko pun juga akan semakin berkurang.
Jadi saya sih optimis ya bahwa dengan.
Dengan pemangkasan eselonisasi ini diharapkan tadi memberikan kinerja yang lebih baik lagi buat kementerian lembaga.
Presiden Jokowi juga mengatakan bahwa dia tidak ada target-target yang perlu dibicarakan lagi.
Karena hanya menyambung dari pekerjaan yang dulu.
Apakah seperti itu memang demikian mudahnya, tidak ada target begitu selama 5 tahun ke depan?
Ya, saya pikir meskipun tidak ada eksplisit.
Ekonomi begitu dia tidak menyampaikan apa target yang akan dicapainya.
Tapi tentunya masing-masing menteri tentunya punya.
Tergantung apakah mereka cenderung akan lebih kebut dalam suatu hari ke depan ini.
Karena tadi 5 tahun ke depan ini sangat pendek waktunya.
Dan Pak Presiden juga mengatakan beberapa kali juga bahwa tidak ada visi menteri.
Jadi hanya ada istri presiden dan wakil presiden.
Jadi harapannya bahwa harmonisasi kebijakan ini bisa kembali semakin baik gitu ya.
Karena sebelumnya kita lihat ada beberapa kementerian lembaga itu yang.
Yang apa namanya kebijakannya tidak sinkron ya. Dan.
Dan sehingga tadi implementasi di lapangan kebijakan itu juga tidak optimal.
Jadi harapannya dengan harmonisasi, dengan sinkronisasi kebijakan khususnya di tim ekonomi Jokowi Ma'ruf ini.
Diharapkan tadi apa namanya penyampaian dari kebijakan itu bisa terdeliver ke masyarakat gitu.
Sejauh ini memang kalau kita lihat, kalau kita tracking beberapa indikator, leading indicator selama kuartal ketiga.
Memang ada kecenderungan cenderung menurun ya.
Dengan situasi tadi mungkin kinerja ekspor kita masih agak ketahan dan juga investasi juga mungkin ada beberapa faktor yang kurang.
Khususnya dari tadi perang dagang dan juga perlambatan global ini juga agak sedikit menahan investasi.
Sehingga memang kalau kita lihat, kita berharap bahwa sektor konsumsi rumah tangga ini masih menjadi pendukung utama ya.
Kami melihat bahwa mungkin.
oke terima kasih
Sepanjang tahun ini pertumbuhan ekonomi masih berkisar sekitar 5,0 ya.
At least kita bisa mencapai bertahan di kisaran 5,0 ya.
Dan juga optimisme untuk penurunan tingkat suku bunga acuan oleh BI nanti 25 basis point.
Dan diharapkan itu respon kebijakan tersebut dari pemangkasan suku bunga ini baru akan terlihat impactnya ataupun dampaknya di tahun depan.
Jadi harapannya bahwa meskipun di tahun ini kita agak sedikit lebih rendah pertumbuhannya dibandingkan tahun lalu.
tapi kita harapkan nanti dua ribu dua puluh ataupun dua ribu dua puluh satu kita harapkan bisa mencapai lima
Kita harapkan dampak dari respon kebijakan moneter dan fiskal ini bisa berdampak positif buat pertumbuhan ekonomi kita.
Baik, terima kasih Bang Joshua atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Demikian bincang-bincang kami dengan Joshua Pardede, pelaku pasar sekaligus ekonom dari Bank Permata.